Selasa sore, Taman Tebet atau Tebet Eco Park ramai dikunjungi warga.
Mayoritas pengunjung adalah keluarga muda yang ingin mengajak buah hatinya.
Menikmati suasana hijau taman kota.
Di Tebet Eco Park, warga bisa menikmati taman tematik sambil berjalan santai.
Menikmati ruang terbuka hijau dengan pepohonan tinggi dan tanaman berbunga. Tebet Eco Park dilengkapi jembatan penghubung antara sisi utara.
Dengan sisi selatan. Jembatan ikonik Tebet Eco Park berbentuk seperti angka 8 yang disebut Infinity Link Bridge.
Jembatan Infinity Link Bridge pun ramai dicoba oleh pengunjung.
Yang penasaran ingin merasakan sensasi berjalan melintasi pepohonan.
Warga yang ingin berkunjung ke Tebet Eco Park diwajibkan memiliki aplikasi Peduli Lindungi.
Dan minimal sudah mendapat vaksin dosis kedua.
Selain sebagai tempat rekreasi, Tebet Eco Park juga dimanfaatkan warga untuk membuat konten.
Euforia warga DKI Jakarta ini sungguh luar biasa ya, Mas.
Emang dari mana-mana, dari luar Jakarta pun datang ke sini.
Jadi bukan warga Jakarta aja, tapi sampai luar Jakarta dari Bogor, Depok.
Sampai kemarin saya dengar itu dari Tasikmalaya pun datang ke sini untuk melihat Tebet Eco Park ini.
Kapasitas di sini 1.500. Fasilitas favorit para pengunjung.
Di Tebet Eco Park adalah taman bermain anak.
Di sini anak-anak bisa bermain beragam fasilitas, mulai dari trampolin, panjat kayu, lorong, dan undak-undakan.
Semua fasilitas di taman bermain dapat melatih gerak motorik anak dan menumbuhkan kecintaan terhadap alam terbuka.
Fasilitas olahraga juga menjadi sarana favorit kedua di Tebet Eco Park.
Di sini pengunjung bisa berolahraga menggunakan alat seperti di tempat fitness secara gratis.
Ini saya pertama kali ya ke sini ya.
Mungkin bisa jadi alternatif.
Sih buat liburan kalau nggak mudik ya.
Cuman kayaknya rame banget sih, jadi banyak yang kepikiran sama kayak saya gitu.
Baru pertama kali.
Benar.
Memang karena kan tempat ini baru banget diresmiin ya, jadi kita penasaran sih sebenarnya ke sini.
Dan jadi salah satu tempat wisata juga sih buat kita.
Selain ke Ancol atau misalnya ke Ragunan gitu ya, yang di mana-mana mereka harus online kan sekarang beli tiketnya.
Sekarang bisa langsung ke sini tanpa harus reserve dulu, kita bisa langsung datang.
Tebet Eco Park memiliki luas 7,2 hektar.
Dan dilengkapi dengan 15 kamera CCTV.
Tebet Eco Park beroperasi dari pukul 6 pagi sampai pukul 20.
Arief Kurniawan, Andra Anhar, Jakarta.